Transaksi yang dibayarkan ya.
Penyidik Ditreskrimsus Polda Jatim.
Akan memanggil enam artis yang mengendorse travel.
Bernama Tiket Kekinian.
Sebuah bisnis penjualan tiket pesawat dan hotel murah.
Yang bermodalkan uang hasil kejahatan karding.
Atau pembobolan kartu kredit.
Artis endorse tiket kekinian yang akan dipanggil polisi ini.
Adalah Gisel Anastasia.
Mereka akan diperiksa sebagai saksi.
Mulai Jumat hingga Rabu pekan depan.
Dari temuan polisi, keenam artis ini diketahui.
Mendapat imbalan berupa fasilitas tiket pesawat.
Maupun hotel secara gratis.
Tyas Mirasih diketahui mendapat fasilitas kamar hotel.
Di Marina Bay, Singapura senilai 5 juta rupiah.
Gisel Anastasia mendapatkan dua tiket bisnis perjalanan.
Wisata Jakarta Australia senilai 25 juta rupiah.
Serta Boy William yang mendapat tiket wisata Jakarta Paris.
Pihak kepolisian berharap agar seluruh artis endorse ini.
Segera memenuhi pemeriksaan sehingga kasus ini bisa dituntaskan. Ini.
Kita sudah melakukan pemanggilan kepada beberapa nama.
Seperti terdahulu dalam program-program jasa.
Maupun produk terbaru menggunakan aplikasi.
Ini selalu menggunakan profesional atau profesinya.
Public figure untuk memberikan endorse.
Kasus yang menyeret 6 artis ini bermula dari terungkapnya.
Kasus pembobolan kartu kredit yang dilakukan tiga tersangka.
Dari pengembangan polisi, hasil 500 transaksi kartu kredit.
Dengan data orang lain ini digunakan untuk menopang bisnis.
Penjualan tiket dan hotel murah.
Serta membayar biaya endorse artis.
Akun Instagram yang digunakan sebagai sarana promosi.
Para artis endorse kini terpantau sudah dalam kondisi privat.
Atau terkunci.
CNN Indonesia.